Inilah Takroni Akbar, Kepala UPT Pemakaman Umum Kota Malang yang menginisiasi untuk menanam kopi di pemakaman.
Sejak 3 tahun lalu, secara bertahap, Roni menanam kopi di makam umum Nasrani Sukun Kota Malang.
Di areal makam seluas 10 hektare ini sudah tertanam lebih dari 5.000 pohon kopi.
Sampai saat ini, tanaman kopi di sini sudah dua kali dipanen.
Roni sengaja memilih bibit kopi stek agar segera berbuah.
Saat panen raya, kopi di pemakaman ini bisa menghasilkan hingga 1 ton lebih biji kopi.
Roni mengaku ide awal menanam kopi karena ingin menciptakan areal pemakaman sebagai ruang terbuka hijau.
Hal ini dikarenakan wilayah perkotaan seperti Kota Malang masih minim ruang terbuka hijau lantaran lahan di areal perkotaan semakin sempit.
Sementara untuk pengelolaan, tanaman kopi Roni melibatkan kelompok sadar wisata Kelurahan Sukun, Kota Malang.
Kelompok yang terdiri dari masyarakat.
Sekitar makam ini bertugas melakukan perawatan tanaman hingga mengolah hasil panen.
Kami sudah komitmen ya, makam umum pemerintah Kota Malang ini kita jadikan semacam pabrik oksigen yang segar.
Karena apa? Ruang RTH Kota Malang ini sudah kurang. Jadi perlu ada tambahan RTH.
Makanya makam akhirnya menjadi multifungsi.
Pertama untuk pemakaman, yang kedua untuk
Sebagai fungsi RTH, ruang terbuka hijau.
Kelompok sadar wisata juga telah menyediakan kopi yang telah diolah dalam bentuk kemasan.
Bagi siapa saja yang ingin menikmati.
Abdul Malik, Malang, Jawa Timur.